Revisi Undang-Undang Kementerian Negara berbarengan dengan mencuatnya wacana penambahan Kementerian Pemerintahan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Yang sejak awal berniat merangkul lawan-lawan politiknya di Pilpres.
Apakah revisi undang-undang sudah demikian urgent?
Ataukah revisi Undang-Undang Kementerian sekedar mengakomodasi kepentingan politik Prabowo dan partai pendukungnya?
Sudah ada Ketua Komisi Pemerintahan DPR sekaligus Wakil Ketua Umum Partai Golkar Ahmad Doli Kurnia Tanjung.
Serta pakar hukum tata negara Bivitri Susanti.
Selamat petang Bang Doli dan Mbak Bivitri.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bang Doli, ada usulan ini dalam RUU revisi jumlah kementeriannya dihapus dan diserahkan sesuai kebutuhan.
Ini sebenarnya sudah se urgent apa sih?
Ya, kalau soal materinya saya kira kita jangan dulu bicara materinya ya.
Saya mau menjelaskan ya bahwa kami di Komisi 2 sebenarnya dari awal periode itu kan kami diminta ya.
Semua AKD itu menyusun daftar apa kira kira undang undang yang perlu disempurnakan di periode ini.
Nah, kami waktu itu mengusulkan ada 37.
Ada beberapa undang undang yang kami sebut adalah bagian dari penyempurnaan sistem politik dan sistem pemerintahan kita.
Dan itu salah satu termasuk adalah undang undang kementerian, Undang Undang Nomor 39 Tahun 2008.
Nah, kenapa waktu itu kami masukkan?
Karena kami menganggap ini undang undang kan sudah kalau dihitung dari sekarang 16 tahun.
Tentu kalau kita bicara tentang soal perkembangan dunia, perkembangan zaman, itu 16 tahun itu kan bukan waktu yang singkat.
Dua tahun, 3 tahun aja perubahan sudah banyak terjadi.
Nah, oleh karena itu saya kira kami menganggap itu perlu diupdate ya.
Mengikuti perkembangan situasi sekarang dan 5 tahun, 10, 15 tahun yang akan datang.
Tentu kan program atau situasi dan kemudian latar belakang program kebutuhannya kan berbeda 16 tahun lalu dengan yang sekarang dan 10 tahun yang akan datang.
Nah, oleh makanya waktu itu kami mengusulkan ini segera juga untuk dimasukkan dalam perubahan di periode ini.
Nah, terakhir kemudian kan ada situasi yang juga.
Berkembang. Pertama, tiba-tiba ada usulan dari asosiasi hukum tata negara segala macam itu tiba-tiba nyebutin angka 40 ya.
Dan kemudian di situlah mulai kemudian muncul respon respon pro dan kontra.
Ada yang bilang ini soal akomodasi politik dan segala macam itu.
Tetapi teman teman balik kemarin waktu menyisir programnya.
Ada putusan Mahkamah Konstitusi yang memang harus ditindaklanjuti dengan perubahan undang undang.
Ada yang mengajukan judicial review tentang soal wakil menteri dan segala macam itu.
Yang mengharuskan memang tidak perlu dibatasi, itu hak prerogatifnya presiden gitu.
Nah, ini kan di DPR artinya baru proses awal.
Kami pun di Komisi 2 kemarin agak terkejut juga prosesnya tiba tiba muncul di paripurna diserahkan ke balik.
Nah, tinggal tiga kalau namanya proses undang undang itu kan memang harus ada inisiatifnya dulu.
Oke, artinya meskipun ini baru awal, ini tidak untuk memenuhi atau mengakomodasi para pendukung sebelumnya?
Saya berharap dengan revisi undang undang.
Saya ini termasuk orang yang kalau merevisi undang undang itu harus melalui pembuat undang undang.
Karena kalau diserahkan kepada pembuat undang undang, ini kan prosesnya memang harus memenuhi semua ya unsur material dan segala macamnya. Ya.
Jadi harus ada penyusunan naskah akademik dulu, harus ada uji publik dan segala macam itu ya.
Nah, jadi kita betul betul nanti bisa melihat ada pertanggung jawaban akademiknya.
Apa kebutuhan pelaksanaan program pemerintahan 5 tahun, 10, 15 tahun datang yang kemudian dituangkan dalam susunan struktur pemerintahan atau kabinet.
Nah, sekarang baru mulai teman teman balik nyusun inisiatif.
Ya, sebagai inisiatif DPR.
Sudah disetujui tadi, kemudian disampaikan kepada paripurna.
Nanti kita tunggu mau diserahkan ke siapa kan.
Mbak Bivitri, kalau Anda membacanya seperti apa?
Apakah ini memang efisien?
Sudah urgent untuk menciptakan good governance?
Ya, ini yang saya kira harus kita bedah ya.
Jadi memang pada sedikit saya ceritakan dulu.
Pada 2019 sebenarnya kami, para dosen-dosen hukum tata negara dan hukum administrasi negara,
Mengadakan Konferensi Nasional Hukum Tata Negara.
Yang isinya memang salah satunya adalah rekomendasi untuk merevisi soal kementerian ini.
Tapi justru usulan kami adalah harusnya dibuat lebih efisien, lebih kecil.
Karena secara konstitusional misalnya ya, secara konstitusional dulu nih.
Undang-undang dasar kita itu kan memang mengatur di pasal 17 tentang kementerian.
Kalau kita cek dari nomenklatur yang diatur langsung dalam Undang-Undang Dasar.
Maupun urusan yang diatur dalam Undang Undang Dasar.
Sebenarnya yang disyaratkan ada itu hanya 12.
Nah, tapi memang di Undang-Undang Kementerian Negara.
Kebetulan tadi saya baru diskusi dengan para perumus konstitusi 99.
Dibuatkan 30, dipikirkan memang 34.
Itu karena ada berbagai alasan begitu ya.
Tapi memang tidak dipikirkan untuk sesuatu kabinet yang terlalu besar.
Karena kita juga jangan keliru untuk melihat bahwa kesuksesan suatu organisasi.
Itu tergantung pada besarnya.
Karena sebagai perbandingan kan misalnya yang sudah sering disebut saya kira ya.
Belakangan hari ini di Amerika Serikat yang jumlah penduduk maupun wilayahnya hampir sama dengan Indonesia.
Itu hanya 15 kementerian.
Nah, kita punya sekarang 34 begitu.
Kemudian waktu itu juga kami misalnya minta ada evaluasi.
Apakah betul kementerian koordinator misalnya memang betul dibutuhkan.
Kalau memang perubahannya adalah di soal soal yang sifatnya membuat kabinet itu lebih efektif.
Kewenangan dan juga efisien.
Maka bisa saja kita diskusikan sama sama.
Tapi buat saya pokok soalnya bukan di jumlah kementerian sama sekali.
Kalau ternyata tekanannya ada di jumlah kementerian.
Maka tidak salah kalau kita kemudian menduga bahwa ini ada kaitannya dengan jumlah jabatan.
Yang harus dibagi di antara koalisi maupun koalisi di luar koalisi Prabowo kemarin.
Yang harus direkrut ke dalam pemerintahan.
Artinya Anda membacanya ini sebagai salah satu bentuk untuk mengakomodasi?
Kalau kita berbicara urgensi dalam hal kuantitas jumlah menteri dalam kabinet.
Buat saya sebenarnya tidak ada urgensinya.
Yang dibutuhkan sekarang, kita harus ingat ya.
Dalam membentuk kementerian itu anggarannya juga tidak kecil, Mbak.
Jadi kita harus ingat nanti ada fasilitas, gaji, staf khusus.
Dalam situasi ekonomi yang seperti sekarang.
Menurut saya yang lebih dibutuhkan adalah membuat kementerian kementerian yang ada.
Lebih efektif bekerja ketimbang nambah jumlah orang.
Bang Doli, sebenarnya ini dari revisi ini.
Yang diinginkan kan kalau tadi dari pakar hukum tata negara menyebutkan.
Dibuat seefisien mungkin justru lebih kecil.
Nah, kalau yang ini direncanakan akan lebih besar atau seperti apa?
Berkaitan dengan kos, dengan anggaran, dan lain sebagainya.
Kalau saya pendekatannya adalah ke pendekatan kebutuhan.
Jadi kita jangan dulu masuk ke soal angka mau berapa gitu loh.
Dan sebutan angka ini kan juga tiba tiba pun dari asosiasi itu yang kemudian mau jadi 40.
Setahu saya dari pihaknya Pak Prabowo atau kami dari Koalisi Indonesia Maju nggak perlu.
Belum pernah tuh ngomong soal angka gitu loh.
Nah, makanya kalau ditanya sama saya.
Kami sejak awal ingin melakukan revisi undang undang ini.
Berdasarkan kebutuhan pelaksanaan program pemerintah yang lebih efektif dan efisien.
Akan lebih besarkah atau lebih kecil?
Saya nggak bisa mengatakan bisa lebih besar, lebih kecil.
Atau mungkin bisa jadi tetap dirubah nomenklaturnya dan segala macam.
Nah, makanya kita jangan dulu masuk ke situ menurut saya.
Katakanlah sekarang gini, kita punya presiden terpilih Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Apa sih program-program yang prioritas?
Kan ada 320-an program itu.
Nah, kira-kira 320 ini bisa atau cukup nggak ditopong dengan kementerian yang sekarang gitu.
Nah, kalau tidak, mungkin kita harus ubah.
Tapi kan kita nggak bicara 5 tahun aja kan.
Nggak mungkin undang undang ini berubah tahun 5 tahun sekali gitu.
Tapi kan kita harus bicara visi yang akan datang.
Mungkin kita bicara tentang tantangan Indonesia.
Tentang tantangan dunia 15-20 tahun yang akan datang.
Dan apa struktur pemerintahan yang paling kuat untuk menghadapi situasi itu.
Jadi menurut saya kalau memang ini kan sudah mulai prosesnya.
Nah, mari kita sama-sama menyampaikan ya masukan apa yang penting kebutuhan 5 tahun 10 tahun.
Ya kalau misalnya hanya sekedar mau bicara angka ya nggak perlu revisi undang undang.
Kalau kita mau bicara angka angka ya mungkin pakai judicial review bisa.
Pakai perpu bisa kan gitu kira kira.
Mbak Bivitri, kalau dilihat dari revisi undang-undang ini seakan semua pihak setuju gitu ya.
Kalau Anda melihatnya atau membacanya seperti apa, Mbak?
Ya, saya ingin menyorotinya memang dari segi proses sih, Mbak Cynthia.
Jadi kan kami sebenarnya saya sebenarnya belum membaca sebenarnya usulan konkretnya seperti apa sih yang sudah dibahas.
Nah, karena memang baru mau diusulkan, saya kira inilah pentingnya sekarang kita buka semuanya.
Sehingga partisipasi bermakna itu nanti akan benar benar dilaksanakan dengan baik.
Termasuk misalnya pada pegawai-pegawai kementerian yang mungkin akan kena dampak.
Tadi ini gimana kok semuanya rata-rata setuju ya?
Jadi salah satu cara saya membaca apa sebenarnya politik hukum dibalik usulan ini adalah persis di situ.
Karena saya melihat ada intensi memang dari terutama koalisinya Pak Prabowo untuk mengakomodasi berbagai kepentingan dari banyak partai politik gitu.
Sehingga dilihat dari kesetujuan-kesetujuan yang ada saja sudah kelihatan ada semacam kebulatan begitu ya.
Ada semacam dukungan politik yang cukup.
Untuk bisa mengubah undang-undang ini.
Nah, tapi saya masih ini ya, kita.
Saya masih skeptis dulu karena kita belum baca sebenarnya usulan konkretnya apa sih yang dibicarakan.
Nah, kalau misalnya memang tidak semata mata menambah jumlah kementerian.
Jadi memang ini buat publik perlu diketahui dalam undang-undang yang sekarang maksimal 30.
Jadi kalau sedikit kurang dari 34 tidak perlu mengubah undang-undang.
Yang mendorong sebagian pihak.
Ingin mengubah undang-undang adalah katanya mau dinaikkan jadi 40 supaya semua bisa diakomodasi.
Nah, ini kita belum dapat kejelasan sama sekali.
Dan proses legislasi tidak boleh setertutup ini.
Jadi barangkali ini titiknya, karena kalau sudah disetujui sebagai usul inisiatif sudah bisa dibuka.
Kita harus bicarakan secara terang benderang termasuk cost and benefit analisisnya.
Bagaimana nanti kementerian-kementerian itu mau dikelola.
Baik, terima kasih Mbak Bivitri Susanti, pakar hukum tata negara. Gitu, Mbak.
Ketua Komisi Pemerintahan DPR dan juga Wakil Ketua Umum Partai Golkar sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.